Bank Indonesia menyiapkan uang tunai Rp195 triliun untuk kebutuhan uang selama bulan Ramadan 2022.
Dan BI belum melihat perlu penambahan uang tunai pada periode Lebaran berakhir.
Deputi Gubernur Bank Indonesia Aida S. Budiman mengatakan.
Animo masyarakat terhadap penukaran uang tahun ini sangat tinggi, terutama pada pecahan Rp20.000, Rp50.000, dan Rp100.000.
Bi menjangkau masyarakat dengan menyediakan 5.066 titik layanan penukaran di bank dan kas keliling.
Yang tersebar di pusat keramaian seperti terminal, pasar stasiun, rest area hingga pelabuhan.
Aida menambahkan uang yang diedarkan sepanjang kuartal 1 2023 sudah terrealisasi Rp948,8 triliun.
Tanggal 17 April ini sudah tercapai 81% atau 157,96 T. Animo masyarakat ini sangat tinggi sekali, terutama dia pada pecahan 20.000, 50.000, dan 100.000.
Kemudian sejauh ini kami tidak melihat adanya keperluan penambahan 195 T tadi.
Tetapi tentunya bila diperlukan Bank Indonesia akan selalu siap untuk melakukan hal tersebut.